Pasca buron selama 12 tahun, Adelin Lis, tersangka kasus dugaan korupsi dan pembalakan liar di Sumatera Utara pada Sabtu malam tiba di gedung Kejaksaan Agung di Jakarta.
Adelindis ditangkap petugas imigrasi Singapura yang curiga karena ada data yang sama dengan dua nama berbeda.
Pelaku yang juga tersangkut kasus pencucian uang ini kemudian digelandang ke Rutan Salemba untuk menjalani karantina selama 4.